Saatnya kita ke informasi dari dunia olahraga.
Tim nasional Indonesia U19 menang telak atas Timor Leste pada laga pembuka babak kualifikasi Piala Asia U20 pada Rabu malam.
Pada laga yang digelar di Stadion Bung Tomo, Surabaya, Jawa Timur ini,
Timnas menjebol gawang Timor Leste 4 gol tanpa balas.
Striker Timnas Indonesia U19 Hoki Caraka mencetak hat-trick pada laga ini.
Yakni pada menit ke-11, ke-29, dan 49.
Satu gol lain dilesatkan striker pengganti Rabani Tasnim Sidik pada penghujung babak kedua.
Garuda Muda mendominasi permainan.
Kemenangan ini menjadi modal menghadapi Hong Kong dan Vietnam.
Setelah pertandingan selesai, pelatih Timnas Indonesia U19 Shin Tae-yong menyatakan puas dengan hasil akhir laga.
Namun ia memberi sejumlah evaluasi.
Sementara itu pelatih Timnas Timor Leste Gopal Tisnan Ramasamy mengakui keunggulan Indonesia.
Pada laga ini, meski pada awal pertandingan sempat menciptakan peluang emas.
성과도 만족하고 그렇지만 우리가 좀 부분적으로 부족한 부분은 더 채워야 된다. 오늘 뭐 선수들 모두 다 좋은 날씨 속에 고생했다고 칭찬해주고 싶다. Kalau kita tengok game, the chances kita pun dapat juga. The score can, you see, in the counter attack, we could have scored goals. Tapi kalau jadi maybe the score will be 4-2 or even 4-3. It's possible.